Dengan pasangan Anies Muhaimin yang hadir di acara penetapan Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Anies menyatakan kehadirannya bersama Muhaimin ke KPU untuk menghormati proses bernegara.
Anies menambahkan meski ia menghormati proses bernegara.
Tapi tetap menggarisbawahi banyaknya catatan saat sidang MK mengenai pelaksanaan Pilpres lalu.
Yang harus menjadi bahan perbaikan. Itu harus tetap diingat.
Di sisi lain kita hormati proses bernegara. Itu sebabnya kami hadir di sini.